Sementara di Mojokerto, untuk menekan angka kecelakaan di kalangan pelajar,
Petugas Polres Mojokerto melakukan metode hipnoterapi kepada ratusan pelajar.
Para pelajar akan dibawa ke alam bawah sadar agar jernih dalam berpikir.
Serta dapat menyesali perbuatannya yang salah di masa lalu.
Ada siswa yang menangis, ada juga yang tertidur pulas.
Pemandangan ini terjadi dalam program mengurangi angka kecelakaan lalu lintas.
Terutama pelajar yang digelar Satlantas Polres Mojokerto.
Para siswa SMK PGRI Soko, Kabupaten Mojokerto ini sedang mengikuti metode hipnoterapi.
Yang dipandu Kanit Laka Polres Mojokerto Ibda Edi Widoyono.
Dengan metode ini, ratusan siswa akan dibawa ke alam bawah sadar masing-masing.
Lebih dari satu jam, para siswa dibawa ke suasana hening.
Dengan mengingat orang yang disayangi dan menyesali segala perbuatan di masa lalunya.
Pikirannya jadi lebih fresh. Ada nggak perasaan takut atau gimana? Yep. Perasaan takut atau gimana? Takutnya tadi karena memang disuruh menyebutkan 5 orang yang sayang.
Terus semuanya dipilih orang-orang yang tersayang untuk bisa.
jadi tadi kita berkata
Susah, cuman.
Tadi kenapa nggak sampai nangis?
Bawa omongannya tadi, bapaknya tadi.
Metode hipnoterapi ini dilakukan kepolisian Resor Mojokerto.
Untuk mengajak anak-anak supaya tertib berlalu lintas.
Rajin belajar, taat belajar, dan taat kepada guru dan orang tua.
Harapannya dengan hipnoterapi ini.
Mereka nanti keluar dari sekolah ini, mereka jadi anak yang sukses.
Anak yang berhasil taat pada aturan lalu lintas.
Dan gunanya untuk menekan angka kecelakaan dan fatalitas kecelakaan di jalan.
Angka kecelakaan dan pelanggaran lalu lintas di Mojokerto selama ini.
Didominasi oleh para pelajar yang tidak memiliki SIM STNK.
Dan tidak memakai helm saat berkendara.